Kayak rombongan besar ya, jadi agak lama munculnya.
Bapak Gibran Rakabuming Raka dan Ibu Selvi Ananda.
Ibu Kahiyang Ayu bersama dengan Bapak Muhammad Bobby Afif Nasution serta putra-putri. Nah, ini dia rombongannya. Iya.
Boneka kucing jangan sampai lepas, itu boneka kucingnya dibawa dari kemarin ya.
Para tamu terhormat, izinkan kami mengagendakan foto keluarga inti dengan busana akad nikah. Tuh, jadi ini adalah saudara kandung dari Kaesang ya. Kakak dan kakak ipar.
Karena kedua mempelai kemudian akan berganti dengan busana untuk upacara adat panggih pengantin dalam tradisi Yogyakarta.
Tetap mohon berada di samping Bapak Joko Widodo dan Ibu.
Dan ini keduanya, Kaesang dan Erina ini sama-sama anak bungsu ya, sama-sama anak ketiga. Sofia Gudono dan
Foto inti akan segera kami akhiri.
Dilanjutkan persiapan menuju ke acara adat panggih pengantin. Ya.
Persiapan selanjutnya.
Kedua mempelai akan berganti pakaian.
Kami akan sangat bangga dan bahagia apabila Bapak Ibu berkenan.
Untuk tetap bersama sampai upacara adat panggih berlangsung.
Bapak Joko Widodo beserta Ibu, kedua mempelai dan Ibu Gudono berkenan untuk menuju Dalem Ageng.
Kedaton Ambarukmo dalam persiapan upacara panggih pengantin.